Ternyata tidak ada Kanjeng Ratu di sini.
Berarti tanda darurat tadi adalah pertanda Kanjeng Ratu telah terluka.
Aku harus menahan mereka dan tidak membiarkan satupun dari Setro Gondomayit.
Untuk bergerak menuju hutan sampai Kanjeng Ratu pulih.
Ada apa ini?
Itulah akibat meremehkan kami.
Desak lagi, serang mereka terus.
Biarkan saja mereka kabur. Tetap pada posisi kalian.
Tapi aku tidak mengetahui apa sebenarnya yang terjadi pada Nawang Wulan.
Tapi ini adalah suatu pertanda kemenangan Sentro Gondomayi.
Itu kan tanda bahaya.
Bersiaplah untuk menyerang.
Kanda Giripati terlibat dalam perang ini.
Itu alasannya kenapa dia tidak ikut menyerang ke Selolumotan.
Keraton Giripati adalah sasaran berikutnya. まあでも。
Menghilang. Maksudnya? Ya, telah terjadi sesuatu.
Pusakaku, Prabu.
Aku adalah seorang bidadari terkutuk.
Aku memiliki bunga hijau.
Bunga hijau itulah yang menyimpan sebagian jiwa bidadariku.
Jika sebagian bunga hijauku hilang.
Maka kekuatan bidadariku pun turun menurun.
Apakah kamu masih sanggup berperang?
Aku hanya perlu beristirahat sebentar.
Ini adalah penyesuaian.
Dari sebagian hilangnya bunga hijauku.
Darah silumanku menjadi semakin kuat.
Aku pasti kembali, Prabu Giripati.
Aku pasti kembali.
Tapi kamu jangan memaksakan diri.
aku sudah berpikir
Aku sudah memberikan tanda darurat terhadap para pasukan.
Dan sekarang mereka sedang berperang.
Cukup aku saja.
Yang meratakan Setro Gondomayit.
Ini adalah perangku.
Jika aku tidak ikut turun gelanggang. Pasukan.
Siap. Jaga ketat.
Tempat ini. Baik. Kanda Giripati sedang
Berada di Sentro Gunung.
Tujuan kita berikutnya.
Kita akan menempuh perjalanan jauh.
Menuju Keraton Giripati.
Baik, Gusti Prabu.
Maafkan saya, Kanjeng Ratu.
Saya tidak bisa menahan serangan Segoro Kidul.
Aku sudah menduganya, Waskolo.
Tapi tenang saja.
Ratu Kidul sekarang sedang terluka.
Dan dia kabur.
Ratu Kidul terluka.
Sudah, kamu tidak perlu banyak bicara.
Tidak perlu banyak pertanyaan.
Sekarang kembali ke barisan.
Baik, Kanjeng.
Ternyata tidak ada Kanjeng Ratu di sini.
Tanda darurat tadi adalah.
Kanjeng Ratu telah terluka.
Aku harus menahan mereka.
Dan tidak membiarkan satupun dari Setro Gondomayit.
Untuk bergerak menuju hutan.
Sampai Kanjeng Ratu pulih.
Ada apa dengan kalian semua? Di mana
Kekuatan Segoro Kidul yang kalian kobar.
ah kalian semua
Menjadi pengecut, menyusup ke wilayah.
Penguasa lain dengan seenaknya.
Dan marah, murka ketika penyusup itu dihukum.
Aku mengerti. Aku mengerti sekarang.
Kenapa Keraton Segoro Kidul sekarang melemah?
Karena ratu kalian memang lemah.
Karena sesungguhnya pada dasarnya bangsa bidadari adalah bangsa yang lemah.
Kenapa? Kenapa kalian semua kesal?
Apa kata-kataku itu memang benar?
Apa kalian tahu?
Aku melihat ratu kalian terluka.
Dia lari terbirit-birit tanpa kehormatan.
Lalu dia berkata padaku.
Aku mohon jangan bunuh aku.
Aku mohon, ampuni aku.
aku menyentuh mereka
sembilan puluh tiga ke autumn dua ribu tujuh belas yang melvoice

Tidak.
sendiri berihin atau ie lele
betul bagi mereka